Putraku Kian Santang.
Tapi jurusmu belum sempurna, Nak.
Kau masih dalam keadaan tertotok.
Kau masih belum bisa mengeluarkan jurus dalam keadaan tingkat tinggi.
Aku sudah berlatih.
Tanpa menggunakan tenaga dalam.
Dan aku yakin.
Aku bisa melawan musuh.
Dengan tidak menggunakan tenaga dalam.
Dia telah meninggal.
Saat dia masih kecil.
Kenapa namanya mirip denganku?
Kelak kamu akan mengetahuinya.
Banyak hal yang harus aku selesaikan.
Aku harus segera pergi.
Kenapa dia mengacuhkanku?
Untuk apa kau sakit hati?
Aku akan membuktikan.
Kau akan menyesal.
Dan aku yang akan membuat kau mengemis kepadaku.
Kau akan mengemis kepadaku.
Seolah-olah kau ingin diakui.
Kurang ajar kau.
Kali ini aku tidak akan main-main lagi kepadamu.
Jurus Dewa Uman Harimau.
Ternyata ia menguasai jurus itu.
Jurus itu sangatlah kuat.
Aku harus berhati-hati.
Tenaga dalam belum pulih seutuhnya.
Bagaimana keadaan Syekh Guru?
Bukankah lebih baik kalau Syekh Guru beristirahat saja?
Aku sudah tidak apa-apa.
Izinkan Syekh Guru.
Serta untuk bertarung.
Dengan Raja Waringin Boja.
Aku tidak bisa menerima Syekh Guru.
Untuk ikut berperang.
Karena di Pajajaran.
Harus ada yang menjaga.
Istana akan dalam bahaya.
Baiklah kalau begitu, Nanda Prabu.
Akan melaksanakan perintah Nanda Prabu.
Terima kasih, Syekh Guru.
saya akan mencari
saya akan mencari
Aku
saya akan mencari
saya akan mencari
saya akan mencari
saya akan mencari
saya akan mencari
Aku akan pergi.
saya akan mencari
saya akan mencari
saya akan mencari
saya akan mencari
saya akan mencari
Aku
Aku
Putraku Kian Santang.
Tapi jurusmu belum sempurna, Nak.
Kau masih dalam keadaan tertotok.
Kau masih belum bisa mengeluarkan jurus dalam keadaan tingkat tinggi.
Aku sudah berlatih.
Tanpa menggunakan tenaga dalam.
Dan aku yakin.
Aku bisa melawan musuh.
Dengan tidak menggunakan tenaga dalam.
Yang terpenting adalah.
Doa dari ibunda.
Yang dapat menjamin keselamatanku.
Ibunda akan selalu mendoakan keselamatanmu, Nak.
Ibunda mohon.
Jaga dirimu baik-baik.
Ibunda akan selalu merestuimu.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Dan teguhkanlah hatimu.
Kami menunggu kedatangan kau kembali.
Kembali dengan selamat.
Guru, aku mohon pamit.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hati-hati.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Auman itu dahsyat sekali.
Raden Walang Sungsang dalam bahaya.
Kenapa saya tua? Kaget.
Asal tahu, sebentar lagi Walang Sungsang akan jalan menuju neraka.
Aku tidak akan membiarkan itu terjadi, Rompang.
Terserah, kau mau bicara apa?
Tapi takdir Walang Sungsang akan binasa di tangan cucuku dengan ilmu auman harimau yang tiada tandingannya.